Dihadiri peserta dari berbagai kota di Indonesia.
Kontes ikan cupang tingkat nasional Kediri Betta Contest 2022.
Digelar di Convention Hall Simpang Lima Gumul, Kabupaten Kediri, Jawa Timur.
Perlombaan ikan cupang ini dihelat selama 2 hari, 26 dan 27 September 2022.
Ada 1.000 lebih ikan cupang yang bertarung dalam 58 kelas yang dilombakan.
Termasuk yang reguler dan opsional.
Ajang ini sekaligus untuk memajukan dan mengembangkan potensi ikan cupang di Kabupaten Kediri.
Penjurian lomba ini menggunakan acuan International Betta Congress.
Secara umum, penilaian dalam kontes didasarkan pada tiga aspek.
Yakni struktur, warna, kesehatan, dan mental cupang hias.
Serta penilaian keaslian genetik ikan dan warna.
Ikan juga tidak boleh direkayasa agar lebih menarik dan cantik.
Namun dalam kontes ini lebih ditonjolkan model ikan asli dari alam.
Ikan ada sekitar 1.200 lebih.
Dari wilayah Kediri atau se-Indonesia seperti ini?
Jakarta ada, banyak, Surabaya, terus dari Batam juga ada.
Ada berapa jenis yang dilombakan di sini?
Banyak, Mas, kelasnya ada 58.
Salah satu peserta mengaku tidak ada persiapan khusus untuk mengikuti kontes ikan cupang ini.
Ia hanya fokus terhadap kondisi ikan.
Dan mempersiapkan ikan agar warnanya tetap asli dan tidak pudar.
Persiapannya khusus yang pasti tetap maintenance ikan ya, perawatan ikan.
Bagaimana kita menyiapkan ikan itu biar dia tetap fit, kemudian warnanya juga tidak pudar.
Sehingga nanti ketika dinilai itu tidak berkurang nilainya.
Karena kontes dilaksanakan di masa pandemi.
Maka para peserta kontes hanya bisa memantau dan melihat proses penjurian lewat layar lebar.
Yang disediakan panitia untuk mencegah kerumunan.
Masa. Fadli Rahmawan, Kediri, Jawa Timur.